Imam Besar FPI Rizieq Shihab Rabu siang memenuhi panggilan Polda Metro Jaya.
Rizik hadir sebagai saksi terkait kasus dugaan makar dalam unjuk rasa besar-besaran Desember 2016.
Rizik menjadi saksi terkait dugaan makar tersangka Rachmawati Soekarno Putri beserta Sri Bintang Pamungkas dan kawan-kawan.
Saat tiba sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat, Rizik sempat memberi keterangan kepada wartawan.
Ia membantah ada permufakatan atau pertemuan membahas makar.
Selain soal dugaan makar, Rizieq juga membantah adanya percakapan intim antara dirinya dengan Firza Husein yang disebutnya sebagai fitnah.
Meski menyatakan dirinya difitnah, Rizieq belum mengkonfirmasi apakah akan menempuh langkah hukum atau tidak. Nah, adapun soal fitnah semacam ini, saya sampaikan kepada semua yang ada di sini, saya ini sudah kenyang.
Difitnah. Difitnah beristri enam, difitnah sodomi laskar, difitnah selingkuh sama perempuan, kemudian difitnah terima sogokan 100 miliar, difitnah serobot tanah negara, difitnah menghina Pancasila, difitnah anti Bhinneka Tunggal Ika.
Jadi udah segudang fitnah yang ada.